Sejak 11 Januari 2023, tarif parkir di luar badan jalan seperti mal, pusat perbelanjaan,
Hotel, rumah sakit, tempat wisata, tempat pendidikan, dan gedung lainnya di Kota Bandung, Jawa Barat.
Mengalami kenaikan. Dengan adanya aturan ini, para pengelola parkir pun terpaksa menaikkan tarif dan
Mengaku sebelumnya telah melakukan sosialisasi kepada para tamu atau pengunjung. Untuk
Kenaikannya cukup signifikan sebenarnya, untuk mobil itu asalnya di 3.000, untuk motor di 1.500.
Setelah penyesuaian sekarang kita beda-beda. Untuk weekday kita motor di 3.000, untuk mobil di 5.000.
Untuk weekendnya beda 1.000, untuk motor 4.000, untuk mobilnya di 6.000. Kami sangat menanggapi positif.
Ya, dengan hal kebijaksanaan ini, karena buat kami untuk sebagai public facility yang menyangkut.
Dengan safety and security itu sangat mendukung bisnis hotel sendiri. Jadi nggak ada salahnya.
Kalau memang program pemerintah ini di-execute dengan benar dan benar-benar itu untuk
Menambah ya penunjang fasilitas hotel sendiri ya, tamu akan merasa lebih baik selama benefitnya.
Kita deliver dengan sesuai dengan kenaikan tarif tersebut. Sejumlah tamu atau pengunjung mengaku
Pasrah dengan adanya kenaikan tarif parkir. Pasalnya, kebijakan ini dianggap memberatkan.
Masyarakat yang ekonominya belum pulih setelah diterpa pandemi COVID-19. Alangkah baiknya menurut
Saya ya kalau sebelum pemilu gitu ya, itu nggak usah dinaikkan dulu. Tapi kalau memang top pemerintah berarti kan yang lebih tahu ya bahwa ini dinaikkan untuk kepentingan.
Masyarakat juga itu juga buat saya nggak keberatan. Pertama sih saya sempat kaget juga ya, Mas ya, pas.
Lagi datang ke mall terus biasanya kan 3.000 ya satu jam. Nah, sekarang jadi 5.000 gitu. Agak ini ya, kayaknya.
Iya berasa gitu. Iya berasa banget gitu. Soalnya kan sering gitu kita ke mallnya gitu. Iya sih pasti harusnya.
Keamanan juga lebih ditingkatkan ya Mas ya. Karena kan maksudnya ini kan abis corona kok dinaikin gitu loh harga tarif parkirnya gitu Mas.
Sementara itu, menurut peneliti bidang transportasi ITB, Ade Safrudin, kenaikan tarif parkir di luar
Badan jalan harus memiliki arah dan tujuan yang jelas. Selain itu, adanya kenaikan tarif.
Parkir tersebut juga semestinya dibarengi dengan peningkatan kualitas layanan parkir. Kalau hal lainnya.
Harus dipertimbangkan tentu dari sisi user ya. Tadi dari sisi pengelola. Sekarang dari sisi user.
Parkir naik jadi mahal. Lalu apa timbal baliknya untuk user ini? Apa sekedar bayar mahal tapi
Apa namanya, kualitas pelayanan nggak berubah misalkan gitu ya. Atau memang kualitas pun diperbaiki.
Gitu ya. Misalkan kalau swasta yang menyelenggarakan parkir, tentu aja masyarakat nanti yang membayar.
Parkir mahal ya wajar menuntut pelayanan yang lebih baik ya soal.
Kenyamanannya, soal keamanannya barangkali, jaminan kalau ada apa-apa gitu, apakah diberi jaminan.
Gitu ya. Kalau umpamanya ada kehilangan kendaraan atau apa yang pengerusakan oleh orang yang tidak.
Bertanggung jawab barangkali gitu ya. Apakah itu di apa ada jaminan untuk apa atas
Kerusakan-kerusakan seperti itu. Menanggapi hal tersebut, Kepala Bidang Lalu Lintas Perlengkapan
Jalan Dinas Perhubungan Kota Bandung, Hairul Rijal menyatakan kenaikan tarif parkir di luar badan jalan dilakukan.
Karena adanya permintaan dari Dewan Pengurus Daerah Asosiasi Pengelola Pusat Belanja Indonesia.
Namun, saat ini kenaikan tarif parkir di luar badan jalan ditunda dengan sejumlah alasan. Nah, kemarin.
Sesuai dengan arahan dari pimpinan, kami lakukan proses kembali untuk menerbitkan dasar hukum.
Terbaru agar nanti bisa diumumkan ke masyarakat dan sekarang sedang berproses. Nah, kami juga berharap.
Kepada pengelola parkir untuk sementara tolong ditunda dulu kenaikan karena kita berharap untuk.
Kebaikan bersama. Adanya penundaan tarif parkir setelah beberapa hari diberlakukan menunjukkan lemahnya kajian dalam
Mengambil suatu kebijakan. Pemkot Bandung didorong secepatnya mengeluarkan aturan terbaru terkait
Penundaan kenaikan tarif parkir dan menyosialisasikan kepada para pengelola parkir sehingga tarif parkir.
Di luar badan jalan tidak berlanjut menggunakan harga baru. Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.